Partai Gerindra menilai kegiatan bagi-bagi takjil dengan tagar 2019 ganti presiden.
Tak melanggar konstitusi.
Kegiatan tersebut murni kegiatan sosial masyarakat.
Wakil Sekretaris Jenderal Partai Gerindra Andre Rosiade mengatakan,
Kegiatan tersebut tak mencuri start kampanye pemilu presiden.
Karena dilakukan jauh dari waktu kampanye pemilu presiden Oktober nanti.
Menurutnya, kegiatan tersebut adalah salah satu bentuk kebebasan berekspresi masyarakat.
Yang tak puas terhadap kinerja pemerintah.
Selain itu, ia menegaskan kegiatan bagi-bagi takjil dan kegiatan serupa.
Yang menyertakan tagar 2019 ganti presiden bukanlah gerakan yang melanggar aturan, apalagi makar.
Ia pun meminta pemerintah menjadikan tagar tersebut sebagai pelajaran untuk mengevaluasi diri.
Saya rasa itu tidak ada melanggar konstitusi ya.
Pertama, sekarang belum ada calon presiden yang disahkan oleh KPU sebagai calon presiden.
Jadi tahapan pemilu presiden kan belum jalan karena belum ada calon presiden yang ditetapkan oleh KPU.
Jadi dan ini tidak melanggar konstitusi.
Nah, ini kebebasan berekspresi, ini bagian dari dinamika demokrasi, tidak melanggar konstitusi.
Sekali lagi saya tegaskan, tagar 2019 ganti presiden bukan gerakan makar, bukan gerakan melanggar konstitusi.
Malah itu cara-cara konstitusional.
Tagar 2019 ganti presiden itu adalah gerakan yang ingin mengganti presiden melalui cara konstitusional, yaitu pemilu presiden 2019.
Jadi nggak usah masyarakat ditakut-takuti ini melanggar.